Hasil musyawarah 13 anggota pengurus pusat Muhammadiyah terpilih.
Kemudian menentukan Ketua Umum dan Sekretaris Umum PP Muhammadiyah.
Untuk periode atau 5 tahun ke depan.
Haidar Nasir dan Abdul Muti terpilih kembali.
Memimpin salah satu organisasi Islam terbesar di Indonesia.
Lalu bagaimana catatan media melihat hal ini?
Kita akan dalami bersama dengan Wakil Pimpinan Redaksi CNN Indonesia,
Revolusi Riza dan wartawan senior Tempo Bambang Harimurti.
Selamat malam Mas Revo, Mas Bambang.
Mas Revo dan Mas Bambang, saya mau ke Mas Revo terlebih dahulu.
Di tengah prestasi Muhammadiyah dalam menjaga persatuan bangsa.
Dan juga berkontribusi langsung dalam berbagai aspek.
Seperti pendidikan dan kesehatan.
Kemarin juga di-mention langsung oleh Presiden Joko Widodo saat pembukaan.
Bagaimana catatan media melihat sepak terjang
Muhammadiyah selama ini dan apa arti muktamar?
Ke-48 ini untuk Muhammadiyah, Mas?
Pertama-tama kita tentu mengucapkan selamat.
Kepada Perserikatan Muhammadiyah karena.
Sudah menjalankan muktamar secara lancar.
Muktamar yang biasanya berlangsung selama 5 hari.
Tahun ini karena pandemi.
Dipersingkat menjadi 2 hari dan.
Kita tahu bersama bahwa.
Pak Haidar Nasir terpilih.
Kembali sebagai Ketua Umum PP Muhammadiyah.
Dan Pak Abdul Mukti terpilih sebagai sekretaris umum.
Kita tentu menilai bahwa Muhammadiyah ini kan salah satu pilar.
Dalam ini ya kebangsaan kita.
Sebagai salah satu organisasi massa dengan.
Anggota yang cukup besar.
Lebih dari 65 juta orang.
Muhammadiyah ini memiliki peran yang sangat penting dalam kehidupan.
Berbangsa dan bernegara kita gitu ya.
SD, sekolah-sekolah Muhammadiyah itu tersebar di mana-mana.
Kemudian rumah sakit juga tersebar di mana.
Dan kita tentu berharap Muhammadiyah tetap menjaga.
Marwahnya gitu ya sebagai salah satu organisasi yang selama ini menjadi.
Salah satu soko guru lah buat bangsa Indonesia ini.
Tentu juga kita berharap ke depan kita masih menghadapi masa masa.
Yang cukup sulit.
Baik ke dalam kehidupan ekonomi maupun kita juga akan menghadapi masa masa politik.
Dan kita berharap Muhammadiyah sebagai sebuah organisasi gitu ya.
Bisa menjaga kita bersama lah gitu ya.
Baik, Mas Revo. Selanjutnya saya mau ke Mas Bambang.
Dari ke-13 anggota PP Muhammadiyah yang terpilih,
Di antaranya ini merupakan petahana, hanya 4 ini merupakan orang baru.
Seperti itu yang berada di pengurus pusat.
Menurut Ketua Panitia Pemilihan, Muktamar Muhammadiyah menarik.
Ahmad Dahlan Rais mengatakan bahwa sebenarnya kondisi ini kurang ideal.
Karena terlalu banyak petahananya. Bagaimana pandangan media melihat hal ini, Mas?
Apakah memang tidak ideal? Apakah itu artinya juga kaderisasi di internal Muhammadiyah
Tidak berjalan dengan lancar atau seperti apa?
Mas Bambang, apakah bisa mendengar suara saya?
Oh iya, dengar, dengar. Tapi agak pelan suaranya, apa bisa diperkeras ya?
Baik, akan saya ulang Mas Bambang, dari ke-13 anggota PP Muhammadiyah yang sudah terpilih, Ya.
Di antaranya ini merupakan petahana, hanya 4 orang baru yang bergabung ke dalam pengurus pusat Muhammadiyah.
Ini cukup menarik karena.
Suaranya kurang terdengar.
Baik. Menurut ini cukup menarik ya.
Mas Bambang, karena dari 13 hanya 9 orang petahananya dan menurut Ketua Panitia Pemilihan Muktamar Muhammadiyah sendiri,
Ahmad Dahlan Rais, sebenarnya kondisi didominasi oleh petahana ini kurang ideal.
Bagaimana pandangan media terkait hal ini? Apakah memang dominasi petahana ini tidak ideal?
Dan apakah artinya berarti kaderisasi di internal Muhammadiyah ini tidak berjalan dengan lancar, Mas Bambang?
Ya, saya kira ini ada problem kaderisasi.
Karena kalau organisasi yang baik itu biasanya calon-calon mimpinnya itu bahkan sudah disiapkan ya dengan baik.
Bukan suatu surprise gitu.
Tapi saya kira ini mungkin mau tidak mau dampak dari menjelang Pilpres 2024 ya.
Kepentingan politik pasti masuk ke dalam pemilihan pimpinan dari organisasi.
Besar seperti Muhammadiyah itu tidak bisa dihindari ya. Tinggal pandai-pandainya.
Teman-teman para sahabat Muhammadiyah ini bisa menjaga semangat.
kemudian mas relie diferentes sudah diima radial
Oleh Kiai Dahlan dulu lah. Baik, Mas Bambang. Kemudian Mas Bambang.
Tadi sempat disebutkan mengenai
Akan ada perubahan.
Arah pergerakan Muhammadiyah.
Untuk periode 2000.
Hingga 5 tahun ke depan ini?
Ya, saya berharap demikian ya.
Juga di organisasi.
Islam yang lain.
Yaitu Nahdlatul Ulama itu kan.
Dibedakanlah antara.
Orang-orang Muhammadiyah di politik praktis.
Dengan kegiatan organisasi ya.
Mungkin kita tahu.
Bahwa kalau di NU misalnya.
Yang di politiknya di PKB.
Kalau di Muhammadiyah mungkin banyak.
Kadernya yang di PAN gitu ya.
Nah, kalau menurut saya.
Bergerak di bidang politik praktis.
Dan di bidang.
Kemasyarakatan seperti Muhammadiyah itu.
Agak dipisahkan supaya.
Tidak mudah diintervensi.
Siapa pun yang berkuasa.
Karena rawan ini kalau enggak.
Baik, kita.
Mengetahui bahwa selama kepemimpinan Haedar Nashir.
Di periode pertama kemarin cukup menarik diri.
Dari kekuasaan Muhammadiyah ya.
Dengan Haidar Nasir resmi terpilih kembali.
Sebagai Ketua Umum PP Muhammadiyah.
Untuk 5 tahun ke depan atau periode.
Kedua, apakah hal itu akan sama?
Tetap menarik diri dari kekuasaan.
Mas Revo, bagaimana pandangan media melihat hal ini?
Ya, kalau kami melihatnya sih ada suasana.
Ada inginnya Muhammadiyah kembali ke.
Bentuk yang ideal ya, yang.
Beyond politik lah kalau bahasa Inggrisnya ya.
Jadi dia satu organisasi.
Islam kan itu kan semangatnya.
Kiai Dahlan dulu.
Dan mesti dipimpin oleh orang yang bisa.
Apa seperti nanti 2024 nanti.
Tanpa mencederai organisasi.
Baik, Mas Bambang.
Kita berharap sajalah bahwa Ketua Muhammadiyah yang sekarang.
Yang juga dari petahana dulu itu.
Bisa menjadi kapten yang.
Melalui badai politik ini.
Baik, Mas Bambang.
Akan semakin berkembang.
Baik, Mas Revo, bagaimana apakah
Kepemimpinan Haedar Nashir di periode kedua ini.
Dapat menjaga konsistensi marwahnya Muhammadiyah.
Yang jauh dari.
Kesannya jauh dari kekuasaan, Mas Revo?
Melihat track recordnya ya.
Selama ini kan selama 5 tahun terakhir.
Pak Haidar Nasir itu bisa membawa Muhammadiyah.
Sangat piawai dalam.
Dalam kehidupan sosial politik di tanah air gitu.
Muhammadiyah termasuk salah satu organisasi yang cukup kritis.
Ke pemerintah gitu.
Tidak hanya PP-nya.
Tapi juga beberapa organ di bawah Muhammadiyah.
Seperti Pemuda Muhammadiyah misalnya.
Itu termasuk salah satu organisasi.
Sayap organisasi yang cukup kritis.
Gitu dalam beberapa apa.
Kejadian-kejadian sosial politik di tanah air.
Pembelaan-pembelaan kepada masyarakat kecil.
Juga kepada misalnya ketika mendampingi.
Dugaan kasus terorisme misalnya yang.
Di dalam penanganannya itu kemudian ada yang.
Terduga terorisme itu diberlakukan.
Di luar hukum itu tidak cukup pantas.
Kemudian dibela dengan cukup baik oleh organisasi.
Pemuda Muhammadiyah misalnya.
Dan di organisasi intinya sendiri.
Muhammadiyah juga cukup kritis dalam beberapa hal gitu ya.
Mencermati kehidupan berbangsa dan bernegara ini.
Dan kita sih berharap.
Apa yang selama ini dijalankan dengan cukup baik.
Selama 5 tahun terakhir.
Oleh duet Pak Haidar Nasir dan Abdul Mukti.
11 pengurus yang lain gitu ya.
Formatur yang lain itu juga kita meyakini akan.
Muhammadiyah cukup baik gitu. Nah,
Muktamar ini kan sebenarnya masih bisa ditambah.
Dari 13 nama ini masih memiliki kesempatan untuk menambah.
Artinya masih ada enam.
Kemungkinan masih akan ada 6 lagi.
Ya, akan menambah barisan ketua di pimpinan pusat Muhammadiyah ini.
Dan kita tahu dari 13 ini kan memang.
Yang seperti disampaikan dalam.
Konferensi pers maupun dalam.
Doorstop dengan wartawan wartawan kita misalnya.
Ada beberapa kondisi yang tidak ideal, seperti misalnya tidak ada.
PP atau anggota PP ini yang.
Yang berasal, yang memiliki background kesehatan misalnya.
Dan ini juga padahal sebenarnya kan Muhammadiyah ini cukup memiliki banyak.
Rumah sakit dan isu kesehatan, isu terkait dengan pandemi.
COVID-19 maupun isu-isu kesehatan lain juga.
Juga masih ada di depan mata.
Kemudian juga dari 13 nama yang terpilih ini.
Yang berasal dari perempuan misalnya.
Dan kita nanti kan pasti akan menunggu apakah nanti ketua Aisyah terpilih.
Misalnya juga akan duduk dalam, pastinya akan duduk dalam ini ya.
Barisan PP. Nah, ini kan juga akan menambah.
Kita sih berharap.
Nanti kita akan lihat struktur kepengurusan yang terbentuk seperti apa.
Dan kita berharap struktur kepengurusan baru yang terbentuk nanti juga bisa mewarnai.
Atau tetap bisa membawa Muhammadiyah ini sesuai dengan tracknya gitu.
Seperti yang disampaikan tadi oleh Mas Bambang Harimurti bahwa.
Ada cita-cita dari Kiai Haji Ahmad Dahlan bahwa Muhammadiyah ini bisa membawa.
Bangsa Indonesia ke kehidupan yang lebih baik dan membawa.
Islam itu lebih modern sebagai agama yang rahmatan lil alamin.
Misalnya Rahmat sebagai semuanya gitu. Sarsa.
Pengurus pusat Muhammadiyah dan formasi-formasinya ini harus diformulasikan dengan baik gitu.
Karena ada background-background yang belum ada di formasi saat ini.
Bagaimana tanggapannya, Mas Bambang, terkait hal tersebut?
Tersebut? Saya kira itu ide yang bagus ya, karena pada dasarnya organisasi kemasyarakatan seperti Muhammadiyah itu.
Kalau bisa menampung seluruh aspirasi menjadi tenda yang besar begitu.
Supaya ya itulah marwah Muhammadiyah sebagai lembaga yang aset pendidikannya luar biasa di Indonesia ini.
Tidak tercemar oleh kepentingan kepentingan politik praktis.
Ataupun konflik.
Konflik yang tidak perlu lah gitu ya.
Supaya kembalilah Muhammadiyah ini sebagai organisasi yang memodernisasikan.
Para penganut agama Islam ini untuk lebih siap menghadapi zaman yang berubah gitu.
Jadi jangan hanya kepentingan politik yang pendek sesaat malah menurunkan marwahnya gitu.
itu aja supaya pak almarhum pak dahlan juga tenang gitu ya
Almarhum Pak Dahlan juga tenang ya.
Baik, itu artinya peran aktif Muhammadiyah bukan di politik praktis seperti itu ya, Mas Bambang?
Bukan, bukan. Dia itu adalah lebih besar daripada politik praktis ya.
Dia kan kalau kita lihat sejarahnya memodernisasikan ya,
Memberdayakan umat ya, tidak peduli apa pun pandangan politiknya. Ya, jangan, itu yang penting.
Baik. Walaupun memang peran Muhammadiyah ini lebih besar daripada politik praktis, namun
Namun kepentingan pemerintah dan juga kepentingan tokoh-tokoh politik lain menjelang.

Ini cukup besar sebenarnya. Sebenarnya sejauh
iya kalau kepentingan pemerintah kan salah satu
Kepentingan pemerintah dan juga
dan yang terakhir pemerintah itu adalah membangun penggunaan khusus
Di Muhammadiyah, Mas Revo?
Kalau kepentingan pemerintah kan seharusnya membawa bangsa ini lebih maju.
Masyarakat kehidupan ekonominya mapan, stabilitas ekonomi dan politiknya itu terjaga dengan baik kan.
Seperti itu ya kata saya, kemudian bahwa bangsa Indonesia ini lebih maju.
Sebenarnya kan kalau kita melihat mandat yang harus diemban oleh pemerintah kan seperti itu.
Dan saya yakin sebenarnya kita semua meyakini Muhammadiyah juga memiliki tujuan yang sama terkait hal itu.
Nah, maka ada beberapa hal yang mungkin bisa diselaraskan dalam kerjasama kerjasamanya.
Tentu itu akan harusnya terlaksana dengan baik, harusnya gitu ya.
Tapi kan kita juga harus paham bahwa dalam kehidupan berbangsa dan bernegara harus ada kontrol sosial sehingga.
Sehingga pemerintah itu bisa menjalankan mandatnya secara baik.
Secara menjalankan mandatnya itu sesuai dengan track yang ada gitu.
Diperlukan kontrol kontrol sosial.
Nah, salah satu yang menjadi lembaga pengontrol ini kan selain dari secara formal ada parlemen.
Tentu juga di luar dari struktur pemerintahan dan kekuasaan ini ada beberapa.
Ada organisasi organisasi massa yang ada di luar pemerintahan yang ekstra parliamentary.
Yang harus mengawal juga jalannya pemerintahan agar berjalan dengan baik.
Artinya kalau misalkan pemerintahan itu berjalan sesuai.
Relnya tentu didampingi dan didukung.
Tapi kalau misalkan sudah keluar dari relnya harus didorong supaya kembali lagi kepada relnya.
Dan peran-peran ini yang kita harapkan dari organisasi sebesar Muhammadiyah gitu.
Dan kalau terkait dengan politik praktisnya.
Tentu kita berharap apa yang menjadi cita-cita Muhammadiyah secara gerakan gitu ya.
Secara organisasi bisa terimplementasikan.
Nah, terkait dengan ini tentu Muhammadiyah.
Akan saya kalau secara tradisional kan selama ini ada kedekatan dengan beberapa partai politik ya dengan Muhammadiyah.
Misalnya sebut saja kalau dalam beberapa waktu yang lalu ada Partai Amanah Nasional.
Yang memiliki ikatan emosional tersendiri lah dengan Muhammadiyah.
Tapi tentu saja jalur politik dengan jalur organisasi tentu hal yang berbeda.
Walaupun mungkin orang-orang yang ada dalam Muhammadiyah berkiprah.
Juga adalah partai politik.
Tapi setidak-tidaknya ketika Muhammadiyah memiliki.
Pasti ada code of conduct lah bagi setiap anggota Muhammadiyah dalam berpolitik.
Dan kita harapkan nilai-nilai yang dianut dalam organisasi kemuhammadiyahan ini.
Bisa diimplementasikan dengan baik ketika tokoh-tokoh dalam Muhammadiyah.
Atau kader-kader Muhammadiyah ini berpolitik.
Baik, Mas Revo, kita akan nantikan bagaimana pernyataan Ketua Umum Muhammadiyah Haedar Nashir.
Pada malam hari ini, karena peran Muhammadiyah selain berkontribusi langsung menjadi kontrol sosial.
Juga yang penting adalah menjaga persatuan bangsa, apalagi menjelang pemilu 2024.
Seperti itu ya, Mas Revo dan juga Mas Bambang.
Namun jangan ke mana-mana Mas Revo dan Mas Bambang.
Karena kita akan berdiskusi lagi mengenai topik yang berbeda mengenai presidensi G20 Indonesia.
Yang membuat posisi Indonesia ternyata semakin nyata di kancah internasional.
Kami akan mengulasnya dari kacamata media usai jeda.
Tetaplah bersama kami di.
sampai jumpa di tnn indonesia prime news